Bisa melepas dendam gue. Kalau gue ceritain semuanya ke Andin, apa kira-kira reaksi Andin? Andin pasti marah besar sama gue. Belum lagi keluarganya.
Semuanya akan jadi makin runyam. Ya Allah, aku sangat
Bekerja sesuai dengan apa yang hamba cita-citakan.
Ya Rabbal Alamin. Elsa. Halo Elsa. Halo Mbak. Gue ganggu nggak? Enggak kok. Ada apa?
Gak ada apa-apa sih, cuma pengen ngobrol aja, kan kita udah lama gak ngobrol.
Kalau misalkan gue ke rumah lo pasti nggak dibolehin ya sama Al.
Iya, maafin Mbak ya. Emang pada saat itu memang lagi ada masalah.
Dan Mbak juga gak bisa berbuat apa apa.
Iya, Mbak, gue ngerti kok.
Dan ternyata area makamnya deket sama makam Nindi.
Oh ya Mbak, lo udah pernah ke makam papa sama adiknya Al belum sih?
Katanya sih satu area makamnya.
Sebenarnya Mbak sih belum pernah ya.
Ziarah ke makamnya almarhum papanya Mas Al.
Ataupun adiknya Rosdiana.
Nantilah, lain waktu nanti Mbak mau ziarah juga.
Jadi benar, Mbak Andin belum tahu.
Dia masih ngira adiknya Al namanya Rosdiana.
Oh, enggak, ini mau ke parkiran.
Yaudah mbak, nanti telepon lagi ya, gue mau setirin mama soalnya.
ada apa sih osa
Dah.
Ada apa sih?

Kira.

Aku itu diajak jalan-jalan sama anakku Randy.
Tapi Randy-nya sibuk terus.
Ya, begitulah kalau jadi asisten pribadinya seorang konglomerat.
Kalau begitu aku cari resep-resep masakan aja.
Biar bisa masak bareng sama Kimberly.
Hola CSQ, kepriwe kabar?
Balik maning, balik maning ya di singki ye.
Nah, Siki, nyong kedatangan tamu nih, CSK.
Ini kan Kinta.
Mereka ini adalah pasangan yang sangat fenomenal.
Fantastis, bombastis, dan menggelegar tahun ini.
Langsung baiklah Cesku ya, kita kenalan.
Ada Mas Randy dan Miss Kiki.
Kiki. Kenapa nggak cerita di awalnya kan aku.
Aduh, romantis sekali si anakku itu.
Aduh, aku ada ide nih.
Aku akan cari alamatnya Kimberly sama orang yang buat vlog ini.
Ada yang tahu alamatnya Miss Kiki?
Gue paham apa yang lo rasa.
Karena gue udah ngerasain semuanya.
Cuma lu lihat gue sekarang.
Gue bisa berdamai dengan dendam.
Gue bisa ngelupain semuanya.
Dendam antara gue sama lu, antara gue sama Roy.
Apa gue mampu menghilangkan dendam gue?
jangan lupa like share dan subscribe
Demplon.

Mirna.
Kan tadi lo belum jawab pertanyaan gue soal adiknya Pak Bos.
Ih, Mbak Mirna kok nanya itu lagi sih?
Kiki mesti jawab apa ini?
Ngapain tanya-tanya kayak gitu, Mir?
Mas.
Pak Bos.
Bos udah pulang. Maaf.
Maaf Pak Bos.
maaf pak bos
Tadi saya kan lihat itu tugasnya Rena yang family family itu, Pak.
Terus adiknya pak bos cewek.
Sementara Bu Rosa.
Mama saya kalau anaknya laki semua.
Rosdiana itu adik angkat saya.
Apalagi mau ditanya?
Gak ada, gak ada, Pak Bos.
Sekarang saya minta kalian kerja kerja aja yang bener ya.
Saya paling gak suka ada orang yang ikut campur urusan orang lain di rumah saya.
Tuh kan, Mbak Mirna sih.
Jadi kita kan yang kena.
Udah, Kiki mau nyumpal di sana aja.
Kalau Rosdiana diangkat berarti bener nih.
Adik kandungnya Pak Bos emang laki-laki.
Emang siapa sih adanya Pak Bos?
Kok sampai ditutupin gitu dari Andin?
Gimana caranya gue bisa melepas dendam gue?
Kalau gue ceritain semuanya ke Andin.
Andin pasti marah besar sama gue.
Belum lagi keluarganya.
Semuanya akan jadi makin rumit.

Dia nanya Rosdiana meninggal karena apa.
Kecelakaan kah atau sakit?
Terus mama jawab apa?
Mama mesti jawab apa ke Andin?
Berbohong itu sangat melelahkan.
Kenapa kita nggak terus terang aja soal Roy ke Andin?
Mama kasih kamu waktu dalam seminggu ini.
Kalau kamu nggak mau terus terang.
Mama yang akan terus terang ke Andin.
Jangan paksa aku.
I'm done with this.
I'm done with this.
Capek. Ini udah keputusan mama.
Please, kamu terima ya.
Seminggu ini. Kalau kamu gak terus terang, I'll do it.
By the way, besok pagi mama mau ke makam, mau ziarah.